Tetapi sekarang ini akan kami lakukan di perguruan tinggi tentunya beda suasana.
Karena yang akan kita hadapi atau yang akan melakukan adalah para mahasiswa.
Yang tentunya harapan saya atau harapan kami semua adalah mahasiswa-mahasiswa ini.
Tahu persis tentang apa itu corona, sehingga bisa mempersiapkan diri dengan baik.
Nah, tapi yang saya pesankan di sini bahwa kampus harus benar-benar mampu.
Menjamin kesehatan para mahasiswanya.